Makasih ya takjilnya. Padahal mah nggak usah, Siti jadi nggak enak.
Kok gak enak? Ini enak loh, manis kayak Siti.
Ntar kalau nggak percaya, abis maghrib nih udah buka, kamu coba aja sambil ngaca, dilihat dan dirasakan.
Siti, ini beneran nih gak ada yang cemburu abang main ke rumah?
Enggak lah, siapa juga yang mau cemburu.
Intinya nih sebenarnya makanya kalau jadi orang susah itu jangan sombong, jangan belagu, ya kan?
Ini kadang-kadang kita ini susah, ya. Udah mau ini susah, itu susah, masih suka sombong.
Sekarang coba di mata Allah nih kita apa sih?
Nggak ada artinya.
Tapi lu masih sombong aja jadi manusia nih di mata Allah nih.
Wajib aja suruh sholat masih ditinggalin, puasa masih ditinggalin.
Itu kan nggak benar namanya.
Jangan sombong deh, terus bilang wah nanti aja sholatnya, ah nanti aja puasanya. Jangan, tuh gak bener kayak begitu.
Paham lu?
Iya, Be. Ya, cuma itu doang cerita Babe.
Bermanfaat buat lu pada.
Udah deh, gue ngurusin warung dulu.
Galak lagi. Sekarang dengerin nih, gue mau cerita nih.
Kita yang di London. Lu udah cerita duluan, gue jadi males ceritanya.
Bocin. Wah, udah sehat tuh. Waalaikumsalam.
Waduh, sehat lo?
Alhamdulillah sekarang gue udah sehat total.
Alhamdulillah deh kalau kayak gitu.
Temen-temen, guys, mohon maaf ganggu ya.
Gue ke sini mau minta maaf soal kemarin.
Gue udah banyak bikin kecewa kalian.
Yang begini nih yang Babe demen.
Eh, Cin, ini namanya berkah Ramadan.
Yaudah, Cin. Gimana kalau ntar malam lo ikut kita terawih di Masjid Al Ikhlas?
Udah, tenang aja, ntar bareng gue sama Ivan deh berangkatnya, oke?
Waalaikumsalam.
Eh, jangan nggak terawih lo pada ya ntar ya.
Di sini apa di rumah lo?
Hati-hati becek.
Memangnya nggak apa-apa kalau kamu harus taraweh dekat rumah aku?
Ya, jujur aja ya, Adriana.
Sebenarnya aku tuh masih gak enak.
Soalnya mama aku tuh sama papa aku tuh sibuk banget.
Kapan kamu mau ngenalin aku ke keluarga kamu?
Ya ke orang tua kamu gitu.
Kalau soal itu sih Adriana aku.
Gimana ya, aku tuh gak mau aja bikin.
Mama aku sama papa aku sama keluarga kamu juga tuh cemas.
Soalnya kan kita masih sekolah.

Kita kan masih sama.
Sama muda juga gitu loh.
Tapi aku yakin sih.
Kalau suatu saat aku kenalin kamu ke orang tua aku.
Pasti mama aku sama papa aku tuh bakalan setuju.
Karena kamu tuh cewek yang soleha dan baik.
Tapi satu hal yang harus kamu tahu.
Dan jangan pernah lupa kalau aku selalu sayang sama kamu.
Hari terus berganti, Boy.
Aku nggak tahu.
Besok, lusa, atau kapan pun.
Kamu bisa aja ninggalin aku gitu aja, Boy.
Aku takut hal itu terjadi sih.
Kamu tenang aja.
Aku gak akan pernah mainin perasaan kamu.
Sin.
Adriana, bangun. Yuk, kita pulang. Adriana, yuk.
Tadi dengar kalau kamu ngigo nyebutin nama Boy.
Kamu bilang kalau
Kamu tahu perasaannya Boy sebenarnya. Хӏаъ.
Aku jadi kebawa mimpi.
Khawatir yang berlebihan kali ya, Mas.
Aku kebawa mimpi, tadi aku mimpin Reva sama Boy.
Memang mengakui bahwa dia nggak tulus mencintai Reva.
Jadinya aku bilang iya.
Memang aku tahu perasaan.
Ya udah, kamu gak usah terlalu memikirkan Boy sama Reva ya.
Iya mas, khawatir berlebihan gak bagus sih.
aku kan rasanya sama reva
Mas sudah beberapa kali ketemu dengan Boy dan.
Mas juga berinteraksi.
Bisa baca perasaan dan keadaan.
Menurut Mas, Boy orang yang baik dan dia mencintai Reva dengan tulus.
Yaudah kamu cuci muka, Mas tunggu di mobil ya.
Mas B sekarang udah nerima Boy dengan sepenuhnya.
Padahal mah gak usah.
Siti jadi gak enak.
Kok gak enak?
Ini enak loh.
Ntar kalau nggak percaya.
Abis maghrib nih udah buka.
Kamu coba aja sambil ngaca.
Dilihat dan dirasakan.
Siti, ini beneran nih gak ada yang cemburu abang main ke rumah?
Enggak lah, siapa juga yang mau cemburu.
Abang jadi like kalau kayak gitu nih.
Siti lihat abang kompak banget sama temen-temennya.
Ya, kita bukan geng sih, Siti.
Ya sebenarnya mirip-mirip sih.
Tapi kalau geng kan konotasinya tuh ke yang jelek-jelek tuh.
Kalau klub kita lebih menjaga kebaikannya.
Terus kita saling mengingatkan.
Jadi kita pengen tuh nggak ada orang yang terganggu sama keberadaan kita gitu.
Alhamdulillah lah kalau kayak gitu Siti seneng dengernya.
Apalagi anak aja ganteng-ganteng ya.
Kalian udah punya pacar belum?
Kalau yang itu kebetulan masih single.
Tos dulu dong.
Siti, aku ajak Udin muter-muter ya.
Aduh, jadi ngerepotin ya.
Siti, kamu gak usah ngerasa ngerepotin gitu dong.
Justru aku seneng.
Bisa deket sama adiknya Siti.
Ayo Den, udah jalan yuk.
Aku titip helm ya.
Udah aman pegangan.
oh itulah kitabnya behaviorsnya ya